Pasca gempa yang melanda Lombok, Nusa Tenggara Barat, masyarakat membangun tenda darurat sebagai pengganti fasilitas umum yang roboh terkena gempa termasuk masjid.
Masjid darurat dibangun secara gotong royong di Desa Lading-Lading, Kabupaten Lombok Utara.
Sepekan pasca gempa yang melanda Lombok pada 5 Agustus lalu, yang meluluhlantakkan pemukiman warga, tempat-tempat umum, termasuk juga rumah ibadah.
Sepekan telah berlalu dan aktivitas warga pun juga melaksanakan sholat Jumat pada pekan pertama mulai dilaksanakan kembali menggunakan masjid darurat dari tenda yang dibangun secara gotong royong oleh para warganya.
Jumat 10 Agustus adalah Jumat pertama bagi warga desa Lading-Lading, Kabupaten Lombok Utara. Biasanya mereka melaksanakan sholat Jumat di Masjid Jabal Nur. Apa daya, gempa bermagnitudo 7 pada Minggu.
5 Agustus lalu menghancurkan masjid mereka. Tak bisa tidak, kegiatan sholat Jumat harus dilakukan di tempat darurat. Masjid darurat ini dibangun secara gotong royong oleh warga setempat. Meski sudah ada tempat darurat, warga tak memungkiri adanya duka mendalam karena kehilangan.
Masjid. Pasca gempa ya, kami merasa bersedih karena masjid kami yang kami cintai, tempat kami untuk beribadah sudah hancur.
Maka kami dan imam kami sebagai panutan kami telah meninggalkan kami.
Hanya dia yang bisa mengarahkan kami.
Maka kami sekarang ini seperti ayam kehilangan induknya.
Isi nanti misi untuk apa namanya.
Musyawarah nanti sore mungkin kami akan bicarakan tentang bagaimana untuk membangun pada tempat masjid sementara supaya azan terus berkumandang di kampung kami.
Rekonstruksi infrastruktur juga menjadi fokus utama pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Barat setelah fase tanggap bencana.
Semua dilakukan agar Lombok dapat bangkit dan berbenah diri selepas musibah menerpa.
Mutia Wiro Sastro, Kabupaten Lombok Utara.